Realisasi rumah DP 0 rupiah yang diinisiasi oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kini sudah mendekati tahap penyelesaian.
Struktur bangunan 21 lantai ini kini sudah berdiri di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Mock up atau rumah contoh pun sudah bisa dilihat oleh masyarakat.
Yang ingin membeli hunian dengan konsep rusunami ini.
Cukup nggak ya? Kaki saya mentok nggak ya? Wah, masih ada ruang leganya.
Bagi Anda warga Jakarta, maksudnya yang ber-KTP Jakarta,
Pasti sudah menantikan gimana soal perkembangan dari rumah DP 0 rupiah.
Nah, kalau tahun lalu di belakang saya ini belum ada bangunannya, tapi sekarang bisa dilihat.
Ini adalah rumah susun sederhana milik dengan DP 0 rupiah yang sudah terlihat rupa ataupun bentuknya.
Belum selesai sih, tapi
Bangunan dengan ketinggian 21 lantai ini sedang dalam proses penyelesaian.
Dan ditargetkan tahun ini bisa selesai.
Nah, katanya di lantai duanya ini sudah ada rumah contoh ataupun mock-up.
Yang bisa dilihat oleh para calon pembelinya.
Untuk melihat gambaran ataupun bagaimana kenyamanan dari tempat tinggal mereka nanti.
Mendingan kita lihat juga yuk ke dalam, seperti apa sih rupanya.
Nah, ini adalah tipe kamar yang paling besar yang tadi saya bilang tipe 36.
Ukurannya ini sekitar 5 kali 5 meter dan ini adalah ruang tamunya.
Jadi ini bisa digambarkan.
Ini tempat duduk kalau misalnya ada tamu terus nonton TV di sini gitu kan.
Aduh, saya lepas dulu deh mumpung dalam sini.
Nah, terus ini adalah gambaran dari ruang tidur utama.
Tidak terlalu luas, tapi kalau misalnya penempatannya seperti ini cukup nyaman.
Karena di sini bisa ada tempat tidur ukuran berapa nih ya?
Cm lebarnya, panjangnya sekitar 2 meter atau 200 cm.
Di sini bisa ditempati oleh lemari yang cukup besar seperti itu.
Ini adalah ruangan untuk kamar anak karena tipe 36 ini difasilitasi dua kamar tidur sekaligus.
Yang ini kamarnya tidak terlalu besar. Kalau misalnya saya bentangkan tangan, tuh mentok.
Mentok, tapi memang ini cukup untuk anak-anak lah.
Plus ada jendela juga di belakangnya. Cukup untuk satu lemari ukuran sedang seperti ini.
Nah, kalau ini juga gambaran penempatan bagaimana tempat cucian piring atau wastafel.
Ini tempat untuk memasak atau kompor.
Nah, di sini juga bisa dijadikan tempat di kitchen set seperti itu.
Ini dia nih dalaman kamar mandinya.
Lampunya belum ada, belum nyala.
Pintunya berbahan plastik PVC biasa, tapi sudah dilengkapi dengan shower buat mandi dan juga WC duduk.
Lumayan cukup nyaman untuk melakukan aktivitas.
Nah, ini adalah salah satu tipe lainnya, itu tipe dengan ukuran 24 meter persegi dengan satu kamar tidur.
Ini adalah ruang tamunya.
Tidak terlalu besar, sempit, tapi ya bisa mengakomodir kalau misalnya ada tamu datang.
Ya, bisa lah sambil bincang-bincang santai.
Nah, kita geser ke sebelah sini.
Begitu masuk, ini jalannya berbentuk L ya.
Langsung ada wastafel dan juga tempat untuk
Nah, masuk ke kamar, tapi memang di sini kekurangannya adalah kamarnya hanya satu.
Jadi kalau misalnya mau nonton TV sama istri gitu, cuman bisa dari sini.
Nyalain TV dulu ah.
Ada pemirsa, selamat datang.
Nah, ini adalah unit ataupun rusun dengan tipe paling minimalis, yaitu hanya sekitar 21 meter persegi saja.
Di mana ubinya sini kalau saya hitung dari pintu masuk sampai ke ujung sana 9 blok lantai.
Dan ini adalah penempatan untuk tempat tidur.
Dan ukurannya tentu lebih kecil karena hanya 21 meter persegi tadi.
Untuk spesifikasi lainnya sama semua dengan dua tipe kamar lainnya.
Kita akan lihat spesifikasi temboknya ini sudah menggunakan bata ringan.
untuk bagian depannya sudah menggunakan pre case jadi sinyal lebih kuat

Pintu dan juga beberapa rangkanya ini menggunakan aluminium supaya tidak mudah keropos dan lebih.

Di bangunan Rusunami ini sendiri, nantinya di masing-masing lantai akan disediakan alat pemadam api ataupun kebakaran seperti hydrant ini.
Di mana di setiap lantai disediakan dua, lalu setelah itu ada fasilitas lift yang berjumlah 4 unit.
Dan juga tangga darurat yang disiapkan di tiga sisi bangunan.
Namun, segala bentuk furnitur yang ada di mock-up atau contoh rumah DP 0 rupiah tadi bukanlah hal yang akan didapatkan oleh pemilik.
Karena unit dijual dalam keadaan kosong tanpa furnitur.
Kalau kita sediakan kan nanti orang belum tentu cocok warnanya, jadi ya itu dalam kondisi kosong ya. Itu sebenarnya harga itu di dalam peraturan sudah dipatok itu untuk Jakarta Timur itu sekitar 8, sekian juta per meter lah. Jadi dikalikan luasannya lah, kurang lebih ya kira-kira seperti itu ya.
Meski dengan DP 0 rupiah, karakteristik masyarakat yang bisa menempati hunian ini.
Tetap harus memiliki pekerjaan atau penghasilan rendah.
Namun tetap dengan rentang 4 hingga 7 juta rupiah.
Nah, setelah melihat mockup ataupun rumah contoh dari Rusunami DP 0 rupiah,
Yang tadi sudah kita lihat bagaimana?
Apakah Anda tertarik?
Tapi kayaknya Anda harus cukup bersabar karena sudah lebih
Dari 3.000 warga Jakarta yang memesan unit-unit yang totalnya ada sekitar 780 unit.
Dan mereka harus melewati proses verifikasi ataupun validasi sendiri.
Sehingga nantinya akan ada sekitar 870 orang yang bisa menempati rusunami ini sendiri.
Dan diprediksi bahwa proses pembangunan dari Rusunami DP 0 rupiah ini.
Bisa ditargetkan selesai pada Juli 2019 yang akan datang.
Kita tunggu saja bagaimana realisasinya.
Albi Pratama, Angga Cita Kusuma, Jakarta.